Baliho Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto sebagai calon presiden 2019 mulai bermunculan di ruas jalan ibu kota.
Munculnya baliho Prabowo sebagai calon presiden setelah DPD Partai Gerindra DKI mendeklarasikan Prabowo sebagai calon presiden pada 11 Maret lalu.
Meski Prabowo Subianto belum secara resmi mendeklarasikan dirinya maju di Pilpres nanti,
Sejumlah baliho Ketua Umum Gerindra atau Prabowo sebagai calon presiden mulai bermunculan di ibu kota.
Seperti di ruas Jalan S. Parman dan Kiai Tapa, Jakarta Barat, dua baliho berukuran raksasa terpampang wajah Ketua Umum Gerindra dengan bertuliskan calon presiden 2019.
Pada bagian bawah baliho tertulis DPD Gerindra DKI Jakarta.
Pada 11 Maret lalu mereka telah mendeklarasikan Prabowo sebagai calon presiden 2019, meski Prabowo sendiri belum secara resmi mendeklarasikan diri.
Partai Gerindra berencana akan mendeklarasikan ketua umumnya sebagai calon presiden setelah Rakornas Partai Gerindra bulan April nanti.